Kita berada di kediaman Susi Pudjiastuti.
Saya sampai hari ini kan mengurusi sektor real.
Bagaimana membuat ikan banyak, laut tidak dijarah kapal-kapal dari luar negeri, berdaulat.
Kita sekarang mau terbang.
Kalau mau terbang, harus panggil pilot.